Banget ya, jilat ludah sendiri.
Lu semua masih pada inget gak sih?
Ada nih orang.
Yang sumpah ke kita gak bakal ngedance.
Katanya anak motor.
Lu kenapa sih?
Gue atau lo yang aneh?
Seluruh alam semesta aja juga udah tahu.
Kalau lu yang aneh, bukan gua.
Berantem lagi kan?
Buruan mau sekolah.
Gue curiga aja nih sama dinosaurus yang belum punah ini.
Terima kasih kalian semua sudah berkumpul di sini.
Dan jangan lupa harus tetap mengikuti tata tertib.
Bagaimana sampai di sini kalian paham?
Baiklah, karena waktu yang sedikit ini, tapi syarat dengan makna.
Karena kemarin ada dua murid yang sudah mengharumkan nama sekolah SMU Garuda karena memenangkan kompetisi dance. Gue yakin nama gue gak akan disebut.
Tenang semuanya, harap tenang. Saya berharap kalian terinspirasi dengan kedua teman kalian. Pak Jaya, silahkan. Baik, Pak. Flash disk apa itu? Nanti Pak Tukang lihat sendiri. Aku ya. Kenapa pakai proyektor segala ya? Pak Basuki, flash disk ini isinya adalah rekaman saat Michelle sama Rifki mengikuti kompetisi dance. Kamu dapat dari mana?
Sahabat saya, Pak. Jadi nggak susah buat saya untuk ngusahain rekaman ini. Lagian kan.
Karena kerjasamanya sangat baik dan memuaskan. Kalau menurut saya, Pak, alangkah baiknya kalau rekaman ini diperlihatkan kepada semua murid di
Tujuannya? Ya, supaya banyak siswa dan
Sekolah yang terinspirasi atas usaha Rifki sama Michelle yang udah giat latihan dance sehingga mereka bisa menjadi juara. Saya harus.
Oh, maaf Pak. Kembali ke topik yang tadi.
Apakah Pak Basuki setuju dengan usulan saya?
Aduh, mantap banget ya.
Jilat ludah sendiri.
Teman-teman, lu semua masih pada ingat gak sih?
Ada nih orang yang sumpah ke kita gak bakal ngedance.
Katanya anak motor.
Jadi ini rencana lo yang selama ini lo bilang ke gue?
Yang muter di atas.
Udah, Div, tenang aja lah.
Mereka itu harus ditegur, kawan.
Walaupun beta sama Rifki lagi berantem.
Tapi kalau IPA model begitu sama saja sudah menghina kedaulatan negara IPS.
Beta tidak terima itu.
Gue tahu, Div. Gue juga marah.
Tapi tolonglah kontrol emosi.
Biarin aja mereka.
kasian banget rifki
kasian banget rifki
Kasian banget Rifki.

Rahasia yang udah setengah mati dijaga bisa kebongkar juga.
sampai jumpa semuanya
Ini adalah aib terbesar Rifki yang kebongkar di sekolah.
Gue beneran gak bisa bayangin gimana perasaan Rifki sekarang.
Pikiran kalian sempit banget sih.
Zaman tuh udah maju.
Jadi gak usah seksis, tau gak?
cewek sama cowok itu punya hak yang sama buat milih apa yang mereka mau
Rifki itu udah mengharumkan nama sekolah, tau gak?
Ini belum tentu kalian yang ketawa-ketawa ini bisa kayak Rifki, tau gak?
Diem kenapa sih?
Bawa Rifki keluar dulu sebentar.